Kamu di Jakarta ya?
Duh, jangan sampai dia tahu gue di Jakarta.
Kamu jangan bohong ya.
Dan saya juga nggak ke Jakarta.
Gue kehilangan jejaknya kan?
Kalau laki-laki itu bener-bener Pak Sumarno atau bukan.
Sudah sampai, sayang.
Makasih ya, Angga, kamu udah nganterin aku pulang.

Juga ya.
tidak usah ibu
tidak usah ibu
tidak usah ibu
tidak usah ibu
tidak usah ibu
tidak usah ibu
tidak usah ibu
tidak usah ibu
Um.
Gue telepon Al aja kali ya.
Masuk ke dalam duluan aja. Saya mau terima telepon dulu.
Ini gue kan dapat informasi dari Michi.
Nino semakin penasaran dengan identitas Reina.
Barusan aja tadi datang ke sini.
Dia minta tes DNA.
Antara dia dan Rena.
Itu orang gila banget sih, mau ngapain lagi sih?
Terus gimana sekarang?
ya mas kenapa
Andin. Din.
jadi apa ini si akeli
Kenapa? Perutnya sakit?
Terus dia nggak marah diusir?
Ya mudah-mudahan aja setelah ini dia nggak berani bertindak seperti itu lagi.
Ya, gue juga sih berharap seperti itu sih, cuman.
Feeling gue sih kayaknya nggak mungkin.
Penasaran dengan Reina. Percaya, dia pasti bakal balik lagi untuk cari informasi.
So, pesan gue cuma satu, lo hati-hati aja.
Sini, Bang. Iya. Ya. Ini, Bang, ya.
Makasih, Bang, ya.
Aduh, ini siapa sih nih?
Kamu di Jakarta ya?
Duh, jangan sampai dia tahu gue di Jakarta.
Saya di Bogor.
Kamu jangan bohong ya.
Dan saya juga nggak ke Jakarta.
Awas kalau sampai kamu di Jakarta.
Awas juga kalau sampai kamu bilang saya kasih kamu 500 juta.
Saya bisa laporin kamu ke polisi.
Kalau bener-bener dia ngeliat gua.
Kalau gitu, gue ganti baju dulu deh.
Sekalian istirahat di masjid.
Saya cuma pakai baju kayak gini.
Saya nggak kepikiran kalau kamu.
Pakai dress seperti ini.
Justru saya yang minta maaf.
Ini juga terpaksa.
Saya pakai karena tadi papa kirim.
Terus dia minta saya pakai buat malam ini.
Yaudah, kalau gitu sekarang.
Kita ke restoran VIP-nya.
Terus kita bikin satu foto aja.
Jadi biar papa bisa yakin.
Kalau kita beneran ke sana.
Setelah itu kita bisa.
Kalau kamu mau pulang, kamu pulang.
Terus saya mau hangout sama teman saya.
Yaudah, pakai mobil saya aja ya.
Ya, ada apa, Bu?
Bu, saya mau pakai telepon.
Boleh, Bu, sebentar ya.
Kok sepi sih?
Tadi gue ngeliat mobil Nino di depan.
Berarti dia udah pulang dong.
Apa di kamarnya ya?
Papa kenapa gak makan sih, Pak?
Kok jadi malah ngelamun?
Agak ngantuk aja.
Papa masih belum begitu lapar.
Papa mau istirahat dulu.
Bu Rosa, saya permisi.
Istirahat.
Sikap papa jadi aneh banget.
Sejak tadi balik dari jenguk mama.
Apa sih yang papa dan mama bicarakan?